Reputasi yang baik, Mila. Jadi ibu yakin dia itu nggak mungkin berbohong. Kalau gitu, berarti Dokter Effendi itu adalah Papa Mila, Bu. Terus kalau memang Kamila anaknya Dokter
Bagaimana dengan Papa, Bu? Berarti hasil tes ginjal Kamila juga nggak cocok untuk Papa.
Apa Ibu tahu nomor telepon Dokter Effendi sekalian juga dengan alamat rumahnya, Bu?
Nomor telepon dokter Effendi dan alamat rumahnya.
Mila, ini ada apa? Ada apa sama papa kamu? Papa kamu sakit lagi, Mila?
Enggak, Bu. Ini bukan soal papa kok, Bu.
Pokoknya ini penting banget. Nanti Mila akan menjelaskan sama ibu.
Tapi sekarang Mila butuh sekali untuk menghubungi Dokter Effendi.
Teleponnya ibu punya, nomor telepon rumahnya punya, tapi alamat rumahnya ibu nggak tahu.
Kamu mau Ibu sambungin ke handphonenya ya?
Iya, saya sebentar lagi sampai ke bandara, iya.
Ini juga mau naik pesawat sebentar lagi.
Kamu tenang aja ya, Ibu sambungin ke telepon rumahnya ya.
Selamat siang.
Selamat siang. Bisa saya bicara dengan Dokter Effendi?
Pak dokternya sedang keluar kota, Mbak.
Iya, baru saja berangkat 2 jam yang lalu.
Terus kira-kira kapan pulangnya ya?
Saya kurang tahu, Mbak. Ada pesan?
Gini aja Mbak, tolong bilang sama dokter Effendi kalau nanti sudah pulang ke rumah, kalau Kamila telepon.
Terima kasih ya, Mbak.
Baik, Mbak, sama-sama.
Fadil, Dokter Effendi keluar kota dan belum tahu kapan kembalinya. Kita harus gimana dong, Kak?
Gimana ya, Mila? Tapi tadi kan dokter Effendi memang bilang kalau dia mau menemui ibunya yang lagi sakit.
Apa mungkin ibunya ada di luar kota ya, Mila?
Tapi kita harus gimana, Kak? Kita kan membutuhkan jawabannya dari dokter Effendi, Kak.
Dokter Effendi belum menjelaskan soal buku nikah itu.
Tunggu, tunggu, tunggu. Mila, Fadil, sebenarnya ini ada apa sih? Apa hubungannya sama Dokter Effendi?
Kenapa Mila sama Dokter Effendi? Apa ini ada hubungannya sama ginjal kamu? Gimana? Ginjal kamu cocok kan sama Haris?
Bukan, Bu. Ini bukan masalah soal ginjal.
Bularas, sebenarnya tadi Kamila dan Kak Fadil juga udah ke rumah sakit untuk mengambil hasil tes ginjal Kamila.
Maaf, Mbak Kamila, tadi pagi dokter Effendi sudah mengambilnya.
Dokter Effendi mengambil hasil lab saya.
Ya, Mbak, karena Dokter Effendi adalah dokter bedahnya Pak Haris. Makanya beliau mempunyai wewenang untuk mengambilnya.
Dokter Effendi sudah ambil hasil tes lab kamu.
Makanya kamu nyari dokter Effendi karena kamu belum ketemu sama dokter Effendi.
Kamila dan Kak Fadil udah ketemu sama Dokter Effendi, Bu. Karena tadi Dokter Effendi sempat datang ke rumah.
Kamu sudah ketemu sama dokter Effendi, berarti kamu udah tahu dong hasil tesnya.
Dokter Effendi datang ke rumah karena.
Saya bahagia sekali akhirnya saya bisa bertemu dan menemukan kamu, nak.
Ini Papa, nak.
Nggak mungkin ini, Mila. Dokter Effendi bilang kalau dia itu papa kamu.
Dan dia pernah menikah sama

Coba kamu tunjukkan surat nikah.
Mila, nama ini kan sepertinya.
Seperti yang ada di akte kelahiran kamu, kan?
Itu dia, Bu. Itu dia yang membuat Kamila bingung.
Dan sekarang Kamila dan Kak Fadil benar-benar bingung, Bu.
Laras kan sahabat Tante Farah. Apa ibu tahu mengenai hal ini?
Saya nggak tahu, Fadil. Ibu nggak tahu, Mila.
Waktu Farah hamil, saya berangkat ke Kanada untuk meneruskan studi saya.
terus saya baru balik ke indonesia tiga bulan lalu

Ibu hanya mengenal papa kamu.
Ibu aja kaget.
Baru tahu akhir-akhir ini ternyata papa kamu itu bersahabat sama dokter Effendi.
Dan ibu lebih kaget dengan kejadian semua ini, Mila.
Atau jangan-jangan dokter Effendi itu berbohong?
Ibu nggak tahu juga, ibu kurang dekat sama dokter Effendi.
Punya reputasi yang baik, Mila.
Jadi ibu yakin dia itu nggak mungkin berbohong.
Kalau gitu berarti dokter Effendi itu adalah Papa Mila, Bu.
Terus kalau memang Kamila anaknya dokter Effendi, bagaimana dengan Papa, Bu?
Berarti hasil tes ginjal Kamila juga nggak cocok untuk Papa.
Terus bagaimana dengan Papa, Bu?
Papa pasti akan sedih, Papa pasti akan kecewa, Bu.
Mila takut, Bu, ketemu sama Papa.
Bagaimana cara Mila menjelaskan semua ini?
Mila, kamu tenang ya, kamu jangan panik begini, Mila.
Ya, kamu harus tenang ya.
Tapi Papa pasti akan sangat kecewa, Bu.
Mila, Bularas benar.
Kamu panik pun gak akan menyelesaikan masalah, Mila.
Begini aja.
Malam ini kita terus coba hubungi handphonenya Dokter Effendi.
Kalau memang sampai besok handphonenya nggak aktif, Ibu akan coba datang ke rumahnya.
Dan ibu akan menanyakan semua hal ini.
Kamu yang tenang ya Mila ya.
Mila nggak mau kalau Papa sampai shock. Mila nggak mau Papa sedih, Bu.
Iya Mila, kamu gak usah khawatir, Ibu janji.
Kamu yang tenang ya.
Makasih, Bu Laras. Makasih.
Kamila ke mana sih? Kok nggak jadi datang dia?
Mungkin Kamila sibuk, Bu. Jadi langsung pulang.
Ya, sesibuk-sibuknya seorang anak.
Apa salahnya sih dia mampir ke sini sebentar?
Lagi pula dia kan harus ambil hasil tes labnya.
Bu, sudah dong, jangan bicarakan lagi soal tes ginjal itu, Bu.
Haris nggak mau denger. Hati Haris sakit, Bu, setiap mendengar soal tes ginjal itu.
Haris merasa tersiksa karena Haris harus mengambil sesuatu yang paling berharga pada Kamila.
Demi kebutuhan Hari sendiri.
Kamu jangan selalu berkata seperti itu, Riz.
Suka atau tidak suka, kita semua sangat menunggu hasil lab itu.
Karena itu satu-satunya harapan buat kamu, Riz.
Lagi pula kalau Kamila dengar kata-kata kamu itu, pasti dia sedih.
Dia sangat ingin menolong kamu karena dia terlalu sayang sama kamu, Riz.
Selamat siang semuanya.
Pak Haris, gimana kabarnya?
Ya, perkenalkan saya. Saya Dr. Aldo, pengganti.
Dr. Effendi.

Dr. Effendi izin untuk tidak masuk rumah sakit untuk beberapa hari ini, Pak.
Karena beliau harus keluar kota.
Jadi kapan saya diizinkan untuk pulang, dok?
Karena kalau saya lama-lama di rumah sakit, saya seperti merasakan aura yang negatif.
Saya merasa jadi lemah tidak berdaya, dok.
Riz, Riz, kamu kok pengen pulang terus sih?
Kan lebih aman di rumah sakit, kesehatan kamu lebih terjamin.
Terus kalau terjadi kenapa-napa kan cepat dapat pertolongan.
Pi, iya, lebih baik Papi di sini dulu ya.
Papi bosan di rumah sakit.
Papi pengen menghirup udara segar di luar.
Tidak apa-apa kok, Bu, Delena. Bisa kok.
Pak Haris bisa pulang, tapi harus menunggu besok.
Karena saya harus memastikan betul-betul bahwa kondisi Pak Haris.
Memang sudah memungkinkan untuk dibawa pulang.
Terima kasih, dokter.
Tapi ingat Pak Haris, Pak Haris harus tinggal di rumah.
Tidak boleh pergi ke mana-mana.
Apalagi untuk bekerja, sangat tidak diperbolehkan.
Karena Pak Haris tidak boleh terlalu capek.
Turis, kamu dengar nggak apa kata dokter?
Kamu harus jaga kesehatan kamu dan kalau pulang kamu harus banyak istirahat.
Tapi Bu, Haris ingin ketemu sama Kamila.
Haris ingin ketemu sama cucu Haris, Kafa Arjuna Putra.
Gampang, Riz, soal itu. Biar nanti ibu minta Kamila datang ke rumah sekalian bawa Kafa.
Loh, memangnya Kafa sudah boleh keluar rumah, Bu? Kan dia masih kecil.
Oh, soal itu biar ibu yang pikirkan. Kamu pikirkan saja kesehatan kamu ya.
Ya Tuhan, kasihan sekali Papi.
Papi begitu berharap bisa terus berhubungan dengan Kamila dan anaknya.
Tapi Kamila sendiri malah ingin pergi jauh-jauh menghindari Papi.